Ya ampun, asik ya jadi artis udah dapat barang-barang mewah, barang-barang mahal, di endorse nggak bayar juga.
Kalau ada yang mau endorse saya mungkin boleh, nggak nyampe 100 juta kok pastinya ya.
Fenomena endorse yang dilakukan oleh para selebgram tadi memang tidak bisa dipandang sebelah mata tentunya.
Pasalnya, pundi-pundi yang dihasilkan selebgram dari kegiatan endorse terbilang fantastis.
Berikut adalah para selebgram dunia dengan upah endorse termahal.
Kalau tadi Anda sudah dibuat mungkin tercengang, hah Syahrini satu endorse atau satu produk untuk di media sosialnya 100 juta bahkan sampai 1 miliar.
Angka-angka yang akan saya tampilkan berikut ini jauh lebih fantastis dari si Princess tentunya.
Ini adalah data yang kami dapat dari source-nya adalah hopperhq.com.
Yang pertama ada 10 selebritas lah ya, selebritas dunia, selebritas Hollywood yang punya tarif endorse dan juga jumlah follower di Instagram tertinggi.
Yang pertama, nomor 10 diduduki oleh, ini dia, pasti tahu dong yang suka main basket, pemain basket profesional asal Amerika Serikat.
Wow ya, nggak heran lah ya kalau artis terkenal atau seleb terkenal pasti banyak.
Sekali ngepost, LeBron James dibayar 120 ribu US dollar.
Dengan 1 miliar 620 juta rupiah kalau dikalkulasikan, kalau di-convert ke rupiah kira-kira segitu.
Sama 34, juta pengikut, followers di Instagram.
Sekali ngepost di Instagram untuk per barangnya 120.000 US dollar.
Kemudian ini juga model artis penyanyi.
Untuk sekali ngepost dibayar 2 miliar 25 juta rupiah.
Kemudian ini dia dari klan Kardashian.
Di Instagram untuk sekali ngepost, Kourtney ini dibayar 250 ribu US dollar.
Atau sekitar 3,3 miliar rupiah.
Pasti semua ya.
Syahrini kalah dong berarti ya.
Khloe Kardashian, 68 juta pengikut.
Atau sekitar 3,3 miliar rupiah juga kalau di convert.
Kendall Jenner ini juga model.

Ribu US dollar penghasilannya untuk sekali endorse.
Atau apa ya, ngepost barang atau produk di akun Instagramnya hampir 5 M.
400 ribu dolar US dollar untuk sekali ngepost, sekitar 5,4 miliar rupiah.
Lalu ini juga bintang sepak bola dunia.
Juta pengikut followers di Instagram untuk sekali ngepost.
Cristiano Ronaldo dibayar 400 ribu US dollar.
Atau sekitar 5,4 miliar rupiah.
Kemudian ada juga Kim Kardashian.
Ribu US dollar untuk sekali ngepost, hampir sekitar 6,7 miliar rupiah.
Kita lihat yang pertama siapa ya?
Mantan kekasih dari Justin Bieber ada Selena Gomez.
Tarifnya untuk sekali endorse atau sekali posting di Instagram produk atau barang apa pun.
tujuh empat miliar rupiah
Nolnya saya jadi bingung nih. 550.
Oke, tapi pesan moralnya apa?
Barang-barang mewah, produk-produk mewah yang berseliweran di akun Instagram selebritas-selebritas dunia ini atau juga selebritas Indonesia.
Warawiri produk yang bergelimang di media sosial.
Belum tentu juga mungkin mereka dapat semuanya atau juga mungkin dipinjemin.